Beginilah aksi Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini saat turun ke jalan untuk mengatur lalu lintas.
Di persimpangan Jalan Raya Darmo, Surabaya, Jawa Timur.
Risma tak segan meneriaki mobil yang berjalan melambat karena menghambat kendaraan lain.
di lampu pengatur lalu lintas di kawasan Kebun Binatang, Surabaya.
Bahkan ketika harus duduk di kursi rodanya, ia tetap mengawasi serta berkoordinasi dengan.
Petugas Dinas Perhubungan dan Linmas yang bertugas.
Namun, Risma enggan memberi keterangan mengenai aksinya ini.
Kepala Bagian Humas Pemerintah Kota Surabaya menyatakan aksi Risma turun ke jalan ini spontan.
Karena melihat lalu lintas yang macet.
Beliau baru landing terus kemudian kembali ke kantor.
Dan rencana kembali ke kantor ternyata menemukan terjadi beberapa.
Kepadatan lalu lintas sehingga beliau turun.
Jadi beliau menemukan beberapa simpul yang menjadi kemacetan di jalan Kota Surabaya.
Sekitar 3 jam, Risma turut mengatur lalu lintas di kawasan ini meski kondisi sedang gerimis.
Risma baru meninggalkan kawasan itu pada pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.